Sebelumnya erupsi Gunung Ruang menyebabkan sejumlah bangunan terbakar.
Salah satunya adalah rumah dinas SMP Negeri 1 Tagulandang yang terbakar di beberapa bagian bangunan.
Pemerintah setempat segera mengevakuasi warga dari kawasan yang terdampak erupsi.
Warga Manado diimbau untuk tetap menggunakan masker.
Agar terhindar dari dampak abu vulkanik yang berbahaya untuk kesehatan.